Kecerdasan buatan, artificial intelligence atau AI adalah bidang ilmu komputer yang didesain untuk belajar dan berpikir seperti manusia.
AI memiliki kemampuan mesin dan program untuk memproses informasi dan memperbaiki kinerja mereka seiring waktu.
Dalam era digital, teknologi AI dapat membantu efisiensi dan produktivitas kerja di beragam sektor, termasuk manufaktur, perbankan, hingga kesehatan.
Namun perkembangan pesat AI ditakutkan akan menjadi ancaman bagi pekerjaan manusia karena memiliki keunggulan dalam melakukan pekerjaan yang repetitif dan tidak membutuhkan proses berpikir kreatif.
CNN Indonesia mendapatkan kesempatan untuk berdiskusi dengan Paul Burton, General Manager Asia Pacific International Business Machines Corporation atau IBM.
Sebuah perusahaan teknologi komputer yang sudah berdiri sejak 1911 dan memanfaatkan teknologi AI dalam kinerja perusahaan sehari.
Sehari-hari. That a lot of companies advocate the message that AI is here not to take over jobs,
But to enhance working capabilities. Although we need to remember that AI was designed to learn and develop. So
What's to say that down the road a couple of years there won't
Be any task for employees to do anymore. Well, I think the chances of that are very low.
But look, there's some data points.
That are interesting out there. In the next 3 years,

Technologies, and specifically because of AI.
In Indonesia, we should expect probably 20 million jobs created in the next 5 or 6 years for the
And so will AI change the employment

We become less likely to need human labor, but that human labor will then have the ability to go take.
On other jobs, higher value jobs up.
The value chain, so to speak. So again, we're seeing jobs.
dan kita melihat beberapa pekerjaan yang berpengaruh karena mereka bisa diatomisasi
Speaking for IBM in particular, we're hiring, and we're hiring.
jadi kita tidak melihat penurunan dalam kekuasaan kerja atau kekuasaan dalam pekerjaan
We see new jobs, new opportunities for the properly skilled employee.
Menurut Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi, Indonesia memiliki sejumlah tantangan dalam penerapan teknologi AI dalam pasar ekonomi digital.
Yakni kesiapan tenaga kerja terampil, kesiapan regulasi yang mengatur penggunaan AI, kesiapan infrastruktur teknologi informasi, serta kesiapan industri dan sektor publik dalam mengadopsi AI.
Bagi saya AI itu adalah alat bantu bagi kita manusia.
Betul bahwa nanti kita akan membutuhkan orang ataupun pekerja yang mampu menggunakan AI ini sebagai.
Pengungkit daripada produktivitasnya, pengungkit dari kreativitas, produktivitas, serta bagaimana dia melakukan pekerjaannya dengan lebih efektif dan efisien.
Jadi bukan menggantikan.
Di sisi lain, kehadiran AI di Indonesia belum mengancam penyerapan tenaga kerja.
Alasannya, sebagai negara dengan middle income, industri di Indonesia masih didominasi tenaga kerja kasar.
Namun ke depannya industri AI butuh sumber daya manusia yang mumpuni untuk

Yang diperlukan adalah perluasan kapasitas dan kemampuan sumber daya manusia untuk mengoperasikan AI.
Memang teknologi ini akan mempermudah pekerjaan manusia.
Konsekuensinya banyak pekerjaan-pekerjaan yang bisa digantikan.
Atau efisiensi seseorang untuk bekerja menjadi lebih tinggi.
Hal ini bisa membantu perkembangan ekonomi kita.
Pertanyaannya, apakah tenaga kerja kita dan industri kita siap untuk itu?
Pada tahun 2020, Kementerian Komunikasi dan Informatika bersama Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Meluncurkan strategi nasional kecerdasan artifisial yang mencakup peraturan tentang AI, bidang usaha, pertanggungjawaban penggunaan AI, dan kode etik.
Tim Liputan CNN Indonesia.